Beriring waktu, banyak masukan juga dari jamaah, dari pengurus.
Kebetulan teman-teman SMA, terus teman-teman adik saya yang masih SMP waktu itu join juga.

Ini belum, sebenarnya kita belum tahu.
Kalau zamannya kakak kan ada kakak, ada Andre Tiara, ada Rogun, bahkan banyak lah gitu.
Jadi mendahului ini bagian dari routine observation dan ini tidak dibatasi hanya untuk anak di bawah 16 tahun.
Latihan seminggu 3 kali ya? Jadi itu Atau gimana?
Ngasih tau pemain liganya akan jalan lagi tanpa pemain asing.
Terkait penuntasan kasus pembunuhannya sendiri, kita semuanya setuju dan kita paham.
Kalau nggak dapet, misalnya nggak dapet beasiswa di sini.
Tapi kesadaran yang muncul ini nanti kira-kira arahnya ke mana, Pak?
Pemain jago tapi gak juara-juara.